Saya mau tahu siapa aja orang yang diperalat Junaidi untuk menghentikan saya.
HP dia diambil sama orang yang tadi sama sama makan bubur sama dia.
Tadi waktu saya makan bubur, di kiri sama kanan saya ada orang yang sama-sama makan bubur sama saya.
Saya nggak kenal.
Begitu selesai makan, HP saya yang saya taruh di meja, waktu habis terima telpon, tahu-tahu udah nggak ada.
Orang yang tadi sama sama makan bubur sama saya, yang duduk di sebelah kanan, udah pergi.
Kayaknya dia yang ngambil.
boleh kenalan gak

novi belum dateng
Lagi sarapan bubur.
Berapa, Mang?
Bisa aku segitu?
Gak tahu juga.
Tapi mudah-mudahan aja laku segitu.
Orang yang tadi duduk di sebelah saya.
Memangnya dia siapa?
Aku terlambat ya?
Tapi tak mengapa.
Asal jangan terulang lagi di lain waktu.
Ami itu sebetulnya gimana sih?
Sifatnya apa bentuknya?
Dia itu kok bisa seenaknya.
Datang suka terlambat.
Malahan kadang-kadang suka nggak masuk.
Kamu pernah nanya?
Waktu nggak masuk dia bilang ada urusan keluarga.
Mungkin memang ada urusan keluarga.
Gak tahu deh hari ini.
Dia bakal cuma terlambat.
Atau malahan nggak masuk lagi.
Setelah apel siaga ini selesai.
Mulyana dan Sinta silakan menunggu saya di luar.
Karena saya akan bicara empat mata dengan Ami.
Kita tunggu aja.
Dia bakal datang atau enggak.
Itu dia datang.
Saya diambil orang.
Diambil sama siapa?
Kenapa kamu biarin HP kamu diambil sama orang yang tadi sama sama makan bubur sama kamu?
Karena saya nggak tahu.
Kalau kamu yakin HP kamu diambil sama orang yang tadi sama sama makan bubur sama kamu.
Tadi kamu sama-sama makan bubur sama maling.
Masa kamu gak tahu kalau HP kamu diambil sama orang yang tadi sama-sama makan bubur sama kamu?
Kapan kira-kira HP kamu diambil sama orang yang tadi sama-sama makan bubur sama kamu?
Waktu saya diajak ngomong sama cewek di sebelah kiri saya.
Dia tadi sama-sama makan bubur sama saya juga.
Jangan-jangan cewek itu memang komplotannya.
Yaudah, kita cari aja dua orang yang tadi sama sama makan bubur sama kamu.
Mau dicari ke mana?
Mereka udah pergi, gak tau ke mana.
Setelah kamu jadi orang misterius yang menelepon dan bikin pusing dia.
Nanti kamu telepon lagi dia dan minta ketemu.
Saya mau tahu siapa aja orang yang diperalat Junaidi untuk menghentikan saya.
HP dia diambil sama orang yang tadi sama-sama makan bubur sama dia.
Tadi waktu saya makan bubur, di kiri sama kanan saya ada orang yang sama-sama makan bubur sama saya.
Saya nggak kenal.
Begitu selesai makan.
HP saya yang saya taruh di meja waktu habis terima telpon.
Tahu-tahu udah nggak ada.
Yang duduk di sebelah kanan udah pergi.
Saya curiga dia ngambilnya waktu saya diajak ngomong sama orang yang sama-sama makan bubur sama saya juga.
Yang duduknya di sebelah kiri saya.
Kejadian sama seperti saya waktu itu.
Bukan sama-sama makan bubur.
Mari kita mulai kuliah kerja nyopet hari ini.
kuliah kerja nyopet
Kita nunggu angkot di sini aja.
Kok nanya mau ke mana?
Udah dulu ah.
Kok udah dulu ah?
Kita udah dapet dua dompet, sama bonus satu HP.
Kita udah dapat dua dompet sama bonus satu HP.
Tapi kita belum kaya.
Aku udah bosen sama kerjaan kita.
Kamu udah nggak butuh uang?
Bukan udah gak butuh uang.
Tapi udah bosen sama kerjaan kita.
Kalau kamu bosan sama kerjaan kita.
Terus kamu mau apa?
Besok pagi saya mau ke tukang bubur itu lagi.
Besok makan bubur lagi di sana.
Kamu yakin mau berhenti jadi copet?
Tapi aku beneran ngerasa bosen.
Kalau emak kamu yang nelpon.
Kamu geser dulu.
Sebelum kamu dikutuk jadi batu seperti Malin Kundang.
Bukan emas saya, Bos.
Kalau bukan emak kamu.
Teman kamu punya nama?
Kamu ditelepon Tony.
Mau apa dia?
Kan tadi nggak saya jawab.
Dan kalau dia bertanya sesuatu,
Jawab dengan jujur.